Vaksinasi di Surabaya menyasar hampir 2,5 juta orang.
Sementara dosis vaksin yang sudah disuntikkan sebanyak 2,1 juta dosis.
Ribu warga Surabaya sudah menerima vaksin dosis lengkap.
Sementara warga dengan KTP luar Surabaya sebanyak 254.000 orang.
Pemerintah Kota Surabaya mengaku membutuhkan 4 sampai 5 juta dosis vaksin.
Karena memperhitungkan banyaknya warga dari luar Surabaya yang menjalani vaksin di sini.
Kota Surabaya membenarkan pemberian vaksin di tempat layanan kesehatan tersendat.
Karena jumlah kiriman vaksin hanya mencapai 5.000 per hari.
Jauh di bawah kapasitas kemampuan vaksinasi Kota Surabaya.
Dapat kami sampaikan bahwa kemampuan pemerintah Kota Surabaya dalam memberikan vaksin.
Satu hari itu ada di angka 40.000 sampai 50.000.
kemampuan pemberian vaksin satu hari. Jadi seperti itu, Mbak. Tadi pagi itu kami masih ada sekitar 2.000 dosis, ya. Tentunya kan kami langsung memberikan ya, sesuai dengan arahan dari pemerintah pusat, ketika dapat jatah vaksin segera habiskan untuk

Tidak ada. Kami masih nunggu pemberian dari pemerintah pusat maupun pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Tersendatnya vaksinasi juga berdampak pada sejumlah warga yang terpaksa menunggu lebih lama untuk divaksinasi.
Tak hanya di Surabaya, warga dari Kabupaten Sidoarjo juga mengeluh karena tak kunjung mendapat layanan vaksinasi.
Akibat syarat domisili.
Mungkin antara vaksin yang tersedia dengan kuota dengan peminat.
Jauh-jauh lebih tinggi peminat.
Jadi orang akan sudah jauh-jauh ke sana tapi antri gitu, jadi balik lagi.
iktp, terus itu sudah cukup. Dan dengan KK yang sah itu menurut saya sudah cukup memudahkan.
Harapan saya sudah seharusnya semudah itu tanpa harus dengan surat domisili.
Jadi makin cepat penyebaran vaksinnya.
Sebagai kota dengan tingkat vaksinasi tinggi dan cepat,
Surabaya berharap pemerintah pusat dan provinsi memberikan jatah lebih besar.